Untuk menambah alat utama dan sistem persenjataan TNI.
Kementerian Pertahanan membeli 8 unit helikopter tempur jenis Apache.
Yang didatangkan langsung dari Amerika Serikat.
Pembelian heli seharga 41 juta dolar Amerika atau 574 miliar per unit ini pun
Dilakukan langsung antar pemerintah Indonesia dengan Amerika Serikat tanpa perantara.
Sehingga dipastikan tidak ada markup atau korupsi dalam proses pembeliannya.
Setelah melalui proses pembelian hingga pengiriman,
Unit helikopter Apache AH-64E akhirnya resmi diserah terimakan.
Dari pemerintah Amerika Serikat kepada pemerintah Indonesia.
Prosesi serah terima dipimpin langsung oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Didampingi Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Mulyono.
Serta Wakil Duta Besar Amerika untuk Indonesia Erin McKee.
Di lapangan udara TNI Angkatan Darat Ahmad Yani Semarang, Rabu siang.
Heli Apache buatan Amerika dengan teknologi canggih dan kekuatan tempur tinggi ini.
Dibeli seharga 41 juta dolar Amerika per unit.
Atau setara dengan 574 miliar rupiah per unitnya.
Sehingga untuk 8 unit heli Apache harganya mencapai 4,5 triliun rupiah.
Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menegaskan.
Proses pembelian heli Apache dilakukan langsung oleh dua negara.
Yakni Indonesia dengan Amerika tanpa perantara.
Sehingga dipastikan tidak ada kecurangan.
Bahkan markup dalam proses transaksinya.
Semua ya, pada prinsipnya pembelian helikopter ini G2G.
Antara negara dan negara tidak ada perantara.
Jadi tidak ada markup, tidak ada yang lain-lain.
Yang penting murni antara negara-negara.
Dan harga terpampang dengan jelas.
Heli Apache AH-64E adalah helikopter tempur.
Yang sesuai untuk semua keadaan cuaca.
Heli yang dikendalikan dua awak ini memiliki senjata utama.
Jenis meriam rantai M230 30 mm yang berada di bawah moncongnya.
Selain meriam rantai, persenjataan lain seperti AGM 114 Hellfire.
Dan POD roket Hydra 7 juga dapat dikombinasikan di heli ini.
Amerika sendiri menggunakan heli Apache sebagai armada tempur angkatan daratnya.
Yang digunakan untuk sejumlah operasi di antaranya saat Perang Teluk dan invasi.
Ke Afghanistan dan Irak baru-baru ini.
Damar Sinuko, Semarang.